Segala aktivitas warga harus berhenti saat Hari Raya Nyepi yang jatuh pada hari ini,
Maret 2023. Hal ini pun membuat sejumlah warga harus mengantre di Anjungan Tunai Mandiri ATM.
Bersama yang berada di Jalan Hayam Wuruk, Denpasar, Bali, Selasa siang atau satu hari sebelum hari
Raya Nyepi. Mereka mengaku terpaksa mengambil uang melalui ATM bersama meski terkena potongan
Administrasi lantaran ATM bank dari rekening mereka berhenti beroperasional untuk sementara.
Warga mengaku telah mengerti jika ATM akan berhenti beroperasional jelang Nyepi. Namun
Mereka tidak mengira kali ini lebih awal sejak siang hari, padahal tahun sebelumnya rata-rata.
Masih beroperasional hingga pukul 18 waktu Indonesia Tengah. Tahu sih, aku bakal tutup ATM-nya, cuma.
Biasanya kan jam 6 sore biasanya ya, karena dari tahun lalu juga biasanya jam 6 sore. Jadi tak kirain yang ini belum mati gitu.
Pelayanan Poliklinik Rumah Sakit Umum Wangaya Denpasar menghentikan sementara pelayanan mereka.
Satu hari jelang Hari Raya Nyepi hingga Kamis 23 Maret 2023. Penghentian operasional poliklinik.
Ini dilakukan karena untuk menghormati pelaksanaan Hari Raya Nyepi. Meski begitu,
Bukan berarti seluruh aktivitas rumah sakit diliburkan dan tidak menerima atau merawat.
Untuk instalasi gawat darurat, IGD tetap dibuka selama 24 jam penuh dan bisa menerima
Pasien darurat meski pada saat Hari Raya Nyepi. Nandang Astika, Denpasar, Bali.